Nih Mbak Jen, fotonya seperti ini.
Mesra gitu loh.
Ma, ma, ma, gak usah ya.
Malu, Ma, kayak gitu.
Apa sih Ren? Malu-malu.
Kamu ada-ada aja deh.
Jadi harus bagus biar hasilnya maksimal.
Ada masa di mana Andin sempat.
Sempet akhirnya tahu kalau.
Al selama ini menikahi Andin.
Karena alasan balas dendam.
Dan mereka sempat berpisah.
Tapi akhirnya mereka.
Nggak jadi berpisah.
Karena mereka saling mencintai.
Sekarang.
Aku patah hati lagi.
Kenapa Engkau tidak pernah memberikan laki-laki yang tepat di dalam hidupku?
Tumben gak ada yang jagain. Kemarin-kemarin kan.
Lagi. Gue makin yakin.
Emang benar ya?
Perempuan gak bener selalu datang pas lakinya udah sekarat.
Dengar ya, keluarga saya nggak akan kasih kamu apa-apa.
Wah, mana ada maling aku.
Saya mau lihat muka istri simpanan.
Jangan kurang ajar ya.
Saya mau lihat, sini lihat.
Saya mau lihat.
saya mau liat
Lihat.
Saya mau lihat.
Ayo Mas, rangkul mbaknya lebih luas lagi ya fotonya.
Lebih dekat lagi, lebih dekat lagi.
Kurang dekat, Mas.
Mbak, lebih dekat lagi, Pak.
Ren, yang mesra dong.
Aduh, kamu kok kaku gitu sih?
Kamu sama Mbak Jen itu harus tatap menatap.
Atau mungkin kamu rangkul tangan saya.
Lebih dekat lagi ya.
Lebih dekat lagi.
Aduh, Ren, kurang mesra.
Kamu kurang deket.
Deket lagi dong.
Biar bagus fotonya.
Biar mesra gitu loh, Mas.
Gak usah ya.
Saya berat banget loh.
Mbak Jenny bisa aja.
Wong badan langsing begini.
Siapa yang bilang berat?
Enggak berat ya.
Nih, Tante mau nunjukin sesuatu sama kamu.
Nih, Mbak Jen.
Fotonya seperti ini.
Mesra gitu loh.
Gak usah ya.
Malu mah kayak gitu.
Apa sih, Ren?
Kamu ada-ada aja deh.
Jadi harus bagus.
Biar hasilnya maksimal.
Ayo Mas Randy boleh digendong Mbak Jenny ya.
Jen, sorry ya.
Mas, bajunya udah siap?
Oke, kalau siap.
Oke, 1, 2.
Aku.
Sarah.
tadi sebelum pulang pak surya menitipkan surat ini buat ibu
Tadi sebelum pulang, Pak Surya menitipkan surat ini buat Ibu.
Karena aku terpaksa jujur tentang semua ini, Ma.
Kalau mama berpikir.
Aku nggak takut.
Mama salah, Ma.
Aku takut sekali.
Tapi aku juga takut.
Kalau kita berdua.
Anak perempuan yang cantik.
Anak yang selalu kita doakan.
Jadi anak yang baik.
Dan berhati emas.
Cantik sekali ya anak kita.
Papa Mama berharap.
Kamu nanti kalau sudah besar, Elsa.
Kamu jadi anak yang baik hati.
Yang murah senyum.
Dan selalu baik.
Sama setiap orang.
Jadi anak yang solehah ya sayangnya.
Semoga Elsa selalu membawa kebahagiaan buat kita ya.
Dan dia tumbuh jadi anak yang baik.
Belum terlambat buat kita, Ma.
Untuk menyelamatkan Elsa.
Semua ini aku lakukan bukan karena aku nggak sayang sama Elsa.
Justru aku ini sayang sekali sama Elsa, Ma.
Dan aku tahu.
Apa yang dia lakukan waktu itu sedikit banyak adalah karena dia membela kehormatannya.
Walaupun caranya salah, Ma.
Kalau Elsa menjalani hukumannya.
Aku.
Yang akan jadi kekuatan Elsa, Ma.
Di sanalah Elsa akan melihat betapa kita menyayangi dia, Ma.
Elsa nggak sendirian.
Dia punya aku, punya kamu, punya Andin.
Aku mencintai kamu, Ma.
Dan aku sangat kangen sama kamu.